Ya, gegap gempita kampanye calon gubernur Jawa Tengah masih diwarnai potret rakyat miskin.
Masih ada warga yang belum tersentuh bantuan pemerintah untuk hidup layak.
Salah satunya penjual daun jati di Kebumen, Jawa Tengah.
Rumah Samini di Dusun Karangtengah, Desa Jatiroto, Kecamatan Buayan, Kabupaten Kebumen, Jawa Tengah, tidak layak huni.
Di bangunan berbahan baku kayu dan bambu, Samini bertahan hidup tanpa tersentuh bantuan dari pemerintah selama hampir 20 tahun.
Kondisi Samini sungguh memprihatinkan. Rumah berukuran 4 x 6 meter ini masih berlantai tanah.
Tak ada meja dan kursi, hanya ada sebuah dipan dari bambu tanpa kasur yang digunakan Samini untuk beristirahat.
Di bagian dapur, dinding dan atapnya hanya terbuat dari terpal.
Ia tidak memiliki kompor.
Untuk memasak, Samini menggunakan tungku kecil dan ranting pohon sebagai bahan bakarnya.
Jangan tanya toilet di rumahnya, karena untuk keperluan MCK saja, Samini terpaksa harus menumpang di rumah tetangga.
Janda penjual daun jati ini memiliki penghasilan 10.000 per hari. Masaknya di sini nggih.
Sehingga memperbaiki rumah hanya ia anggap sebagai mimpi belaka.
Beruntung, salah seorang dermawan.
Gunawan terketuk hatinya saat melihat kondisi Samini.
Ia mengeluarkan dana pribadinya agar rumah Samini layak huni.
Perbaikan rumah ini tanpa dana pemerintah.
Seluruhnya berasal dari donatur.
Itu dari tahun berapa, Ibu?
Tahun belum pernah diperbaiki rumahnya.
Baru kali ini ada bantuan gitu untuk perbaikan rumah. Iya. Kalau
Minimnya perhatian dari pemerintah provinsi.
Dan kabupaten membuat perangkat desa Jatiroto berusaha mencari bantuan.
Agar warganya keluar dari garis kemiskinan.
Pihak desa hanya mampu membantu menyediakan tenaga kerja.
Yang terdiri dari perangkat desa dan BPD.
Di Desa Jatiroto terdapat 194 rumah tidak layak huni.
Dan tidak seluruhnya hak milik, termasuk rumah Samini.
Intinya prioritaskan kaitannya dengan swadaya juga nanti kita upayakan.
Untuk dapat donatur dari.
Ya, awalnya kita tidak sengaja menemukan bukan soal nilai nominal daripada bantuan tersebut ya.
Tetapi keikhlasan kita dalam membantu.
Kini Samini sedikit dapat bernafas lega.
Kendati hanya diperbaiki bagian dinding dan lantai,
Dan mendapat bantuan alat rumah tangga.
Ia sudah mulai merasakan nyaman tinggal di rumah sendiri.
Bantuan pemerintah Jawa Tengah masih menjadi harapan.
Karena masih banyak Samini-Samini lain yang luput dari perhatian.
Heru Sugiarto, Kebumen.